Layar berbezel tipis berukuran 6,2 inci, memanjang nyaris tanpa bingkai, membuat penampilan Galaxy S8 berbeda dari kompetitornya. Ponsel premium ini

Pemilik channel teknologi Putu Reza di YouTube. Sejak 2014, ia sudah membuat ratusan review gawai di channelnya. Sebagai seorang YouTuber teknologi yang mungkin udah cukup lama ya pakai S8 ini, kira-kira plus minusnya apa aja sih kalau dari segi, bisa dari aksesibilitas, dari segi kenyamanan penggunaan?
Kelebihan ya, kelebihan yang pasti aku ngeliat desain.
Ini lebih oke dibanding S7, dia punya infinity display.
Display lebih gede, rasionya lebih lebar, layarnya juga kelihatan lebih oke.
Kalau dari performa tentu aja main game.
Terus waktu lagi multitasking juga berasa.
Terus dari segi kamera juga sebenarnya bagus.
Dari hasil foto, video juga lebih baik.
Walaupun sebenarnya ada kekurangan soal kameranya adalah dia masih single, masih satu.
Walaupun sebenarnya nggak jelek, kamera tetap lebih bagus.
Cuma ya sayang aja gitu, yang lain udah mulai dua, dia masih pakai satu kamera.
Kira-kira apa tuh yang paling membantu?
Yang paling membantu, yang menurut aku paling oke di sini.
Iris scanner sih. Jadi untuk security-nya.
Jadi kalau mungkin udah pada tahu juga.
Itu agak aneh masang fingerprintnya di pojok.
Ini nggak buat saya sih pribadi nggak terlalu enak buat dipakai.
Karena susah, apalagi kalau tangannya kecil kayak Mbak. Iya.
Itu agak jauh.
Ya gini loh, kayak ini aja panjang kan HP.
Terus kita harus kayak ngeraba-raba mana nih.
Habis itu juga posisinya dia agak bentuknya flush.
Jadi kalau misalnya nggak biasa mungkin megangnya malah ke lensa kamera.
Satu lagi yang dari face recognition itu.
Mungkin ada kurangnya juga ya.
Face recognition sebenarnya oke juga, dia cepat.
Cuma sayangnya waktu itu aku udah ada beberapa kali lihat.
Ada teman juga yang nyobain.
Kalau iOS punya Siri dan Android punya Google Now.
Asisten virtual yang menggabungkan voice, home, dan vision.
Konsepnya tuh keren, bagus, dia punya buat.
Apa namanya, dari Bixby Vision di kamera untuk.
Apa namanya, detect lokasi, nyari lokasi.
Terus di sekitar ada tempat apa.
Terus bisa juga dipakai untuk translate.
Ya misalnya ada poster, misalnya kita lagi traveling.
Cuma sayangnya untuk sekarang ini masih belum sampai ke sana fungsinya.
Jadi kemarin aku coba untuk yang apa namanya lokasi.
Udah bisa, cuma foto tempatnya itu mesti yang benar-benar ikonik.
Jadi kalau cuma misalnya foto gedung biasa gitu, dia nggak akan detect.
Jadi misalnya waktu itu aku kebetulan lagi di Singapura.
Nyobain tuh mesti kayak di Marina Bay gitu. Nah, itu.
Konsep One Device for All membuat Galaxy S8 Plus kaya akan kemudahan.
Ponsel ini bisa berfungsi seperti komputer dengan tambahan aksesoris docking Samsung Desktop Experience.
Docking ini bisa terhubung dengan monitor melalui HDMI, keyboard, dan dua slot USB.
Tidak hanya kemudahan bagi pengguna, daya tahan yang baik juga sangat diperlukan.
Seperti ini misalnya.
Tapi hati-hati, permukaan yang melengkung membuat ponsel ini begitu rentan akan benturan.
Jika terjatuh, Anda bisa menyeka air mata.